Ya, ini bumbu-bumbu politik sebelum pemilu pilkada tahun
2017. Iya, lucu juga. Kata-katanya lihai dan sakti gitu.
Sindiran ataupun pujian tapi sebenarnya.
Kita beralih juga dengan kasus yang sama.
Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok hingga kini.
Masih menunggu kepastian arah dukungan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan (PDIP).
Pada Pilkada DKI 2017 nanti.
Ya, sikap PDIP membuat Ahok belum menetapkan calon wakil gubernur yang akan mendampinginya nanti.
Masa pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur DKI 2017 akan dimulai pada 21 September.
Di waktu yang semakin sempit ini, PDIP tidak juga menunjukkan tanda-tanda arah dukungannya.
Hal ini membuat sang calon petahana belum memutuskan siapa yang akan mendampinginya.
Dalam Pilkada DKI 2017 nanti.
Bahkan Ahok sempat bergurau akan berdampingan dengan salah satu artis.
Sementara itu sejauh ini tiga partai pendukungnya sudah setuju dengan pilihan awal Ahok.
Udah jelas. Tadi udah bilang. Kalau pilih buat wakil gubernur ya Heru. Kan masih Pak Heru kan udah jelas. Pak Heru udah bilang kan. Kalau dengan Pak Djarot ya dia nggak maju.